Sementara itu, Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad turut merespon soal peluang masuknya partai lain di luar koalisi.
Dasko menyebut partainya menjalin komunikasi dengan semua partai politik.
Menurut Dasko, komunikasi dengan partai politik lain berlangsung lancar.
Meskipun ia tidak bisa menyampaikan hasilnya saat ini.
Hasil komunikasi dengan parpol di luar koalisi akan disampaikan setelah proses sengketa Pilpres 2024 di MK selesai.
Saya rasa kalau komunikasi dengan lintas partai, kita semua lakukan komunikasi.
Ya, nanti mungkin tunggu waktunya kita akan sampaikan di media.
Demikian. Tapi sinyalnya positif nggak, Kang Dasco? PKB?
Ya, semua sinyal komunikasi pasti positif.
Sementara itu Presiden terpilih Prabowo Subianto yang hadir.
Dalam open house yang digelar di kediaman Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto Kamis lalu.
Menyebut kehadirannya saat itu sebagai silaturahmi antar sahabat.
Namun ketika disinggung wacana pertemuan dengan Megawati Soekarno Putri,
Prabowo hanya melambaikan tangan sambil mengucap maaf lahir dan batin.
Kawan baik, sahabat baik.
Jadi bagaimana sih kalau sahabat baik ketemu ya pasti.
Ada bertemu sama sahabat lama, misalnya sama Bu Mega nggak Pak gitu Pak? Sinyal rekonsiliasinya Pak makin kuat nggak sih Pak? Maaf.